Halo Mi, ada apa?
Tadi Pipi teh udah nyari ke warungnya Haji Sodik.
Tapi ojaknya nggak ada.
Kata Kang Entis, dia belum ketemu sama Bang Ojak.
Ini kuenya dimasukin ke dalam kotak.
Dipotong dulu jangan.
Jangan dipotong, masuk ke kotak aja.
Tolong teleponin Kang Tisna ya.
Tanyain ojak di mana.
Tadi diteleponin sama emak.
HP-nya kagak aktif.
Tumben kok nggak mancing?
Lu kagak demen ngeliat gua di rumah?
Masa nggak boleh?
Ada aja yang ditanya.
Bobi kangen makan rendang, mah.
Mama kan sekarang udah gak kerja sama Bu Nurmala lagi.
Jadi nggak ada yang ngasih rendang gratis.
Kalau beli di restoran kan mahal.
Kalau bikin sendiri?
Bikin sendiri itu.
Anggaran belanja dari papa kamu.
Cuma cukup buat bikin tempe bacem.
Saya nyari ojak dulu.
Kamu di sini aja.
Kamu kasih tahu dia.
Tukang kue apa ke mana gak kelihatan?
Dia udah kagak dagang kue HP lagi.
Mana kagak ada?
Rencananya hari ini dia mulai dagang.
Emang ngapa dia kagak mau dagang kue apel lagi, Det?
Kurang laku, Jak.
Untungnya juga tipis, kata dia begitu.
Untungnya tebel ya?
Kalau cuma buat ngasih makan anak.
Nah, Bob.
untungnya tebel ya
kasi makan anak bini
Gue kira Ngkong udah makan.
Engkong udah makan belum?
Sekalian bareng Bobby.
Lah.
Lauknya cuma tempe bacem doang.
Iya.
Iya, Kong. Kagak ada rendang.
Sekarang mama udah gak kerja di tempat Bu Nurmala lagi.
Jadi nggak ada yang ngasih rendang gratis.
Kalau beli mahal.
Anggaran yang dikasih papa cuma cukup buat beli tempe.
Bukan sok tahu, Kom, emang tahu. Barusan Mama ngasih tahu. Ada apa toh, Be? Gue pengen makan rendang, Sur.
Nggak ada, Be. Di sini emang kagak ada. Tapi kan di rumah makan Padang ada.

Mama mau ke mana?
Warung Padang, beli rendang. Ya, Bubi baru selesai makan, kenapa baru mau beli rendang?
Lagian rendangnya bukan buat kamu, buat engkong.
Ketoprak. Aku juga ah, Bang, ketoprak satu. Jangan pedes.
Siap, Neng.
Gua pikir lo kagak jadi dagang sekarang. Jadi dong. Bang, sekarang jualan apaan? Cendol manis dingin. Kenapa
Nggak jualan kue apa lagi?
Bosen, Neng. Enak nggak cendolnya? Enak dong. Neng mau? Ketopraknya nggak jadi deh. Alia mau beli cendol aja. Tapi kan ini
Udah dibuatin.
Kan belum dimakan.
Sip. Cendol manis dingin dua.
Mbak Surti. Eh, Kang Tisna. Mbak Surti mau ke mana? Mau ke warung Padang, Kang. Mau saya
Berangkat. 8. 8. 8. 8. 8 2. Delapannya berapa kali? 3 kali. 8.
Kagak berani, Pak Haji.
Ngapain lu minta nomor telepon kalau kagak berani nelpon?
sebentar ya bang
Ya, Mbak.
Halo Mi, ada apa?
Tadi Pipi teh udah nyari ke warungnya Haji Sodik.
Tapi ojaknya nggak ada.
Kata Kang Entis, dia belum ketemu sama Bang Ojak.
Kata Kang Entis belum ketemu sama Bang Ojak, Mak.
Teh Iyo yang nelpon, Mak.
Kok lo yang jawab?
Waduh, ke mana sih ini anak?
sampai jumpa di video selanjutnya